Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Jumat pagi melanjutkan kunjungan kerja di Papua Barat.
Presiden sempat menunjukkan kasih sayangnya pada anak-anak Papua.
Sambil tentunya tak lupa bagi-bagi hadiah.
Tak cuma satu, tapi dua sekaligus.
Ya, inilah cara Presiden Joko Widodo menunjukkan kedekatannya dengan anak-anak Papua.
Setelah sebelumnya disambut prosesi adat Masorandak atau injak piring.
Presiden yang didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Sempat berinteraksi dengan siswa-siswa PAUD dan TK Teresia Sorong.
Warga yang menonton di luar pagar kompleks TK Teresia pun ikut bahagia.
Presiden Jokowi rupanya membagikan sejumlah hadiah berupa kain batik.
Untuk warga dan anak-anak sekolah.
Hadiah ini? Senang. Masa tidak senang? Apa, Bu? Yang didapat apa itu?
Tidak perlu dengan harganya.
Sambutan meriah hingga jadi sasaran swafoto juga diterima Presiden.
Dalam acara Deklarasi Generasi Muda Papua Barat.
Melawan narkoba, pornografi, dan kekerasan.
Di gedung Lux Ex Oriente, kawasan Kampung Baru, Kota Sorong.
Di sela-sela nasihat agar generasi muda menjauhi narkotika dan obat-obatan terlarang.
Seperti biasa, Presiden juga membagikan hadiah berupa sepeda.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.